Kamu nggak apa-apa? Di dalam ada hantu, Mas. Kamu nih ngomongnya apa sih, Ki? Dari tadi siang kamu ngomongnya ketemu kepala, ketemu setan.
Ada apa sih, Ki?
Aku lihat dengan mata kepalaku sendiri.
Makanan ini sama kayak yang kemarin.
Tapi kalau lihat wajah Mas Jaya,
Sih kelihatannya baik. Sepertinya.
Udah.
Makasih ya udah nolongin aku.
Udah segar sekarang.
Tapi aku harus pulang ke Karangmulia.
Itu jauh sekali, Ki.
Lebih baik kamu istirahat aja dulu.
Biar kondisi kamu benar-benar pulih.
Aku udah lama ninggalin rumah.
Dan aku harus pulang.
Perjalanan kamu tuh jauh banget.
Biar nanti saya antar kamu ke sana.
Tapi kalau hari ini saya nggak bisa.
Saya lagi banyak pekerjaan.
Sekarang kamu istirahat aja ya.
Di sana ada handuk dan semuanya.
Kalau ini benar-benar kota hantu.
Berarti orang-orang yang di sana juga hantu dong.
Aku bisa pulang ke rumah dengan selamat.
Aku tidak akan mengecewakan bapak dan ibu lagi. Aku sekarang sadar.
Jangan-jangan.
Kepala yang mana? Coba kamu lihat sendiri. Nggak ada apa-apa kan? Mas, tadi bener kok. Aku
Lihat sendiri. Ya udah, tapi sekarang kenyataannya nggak ada apa-apa kan?
Siapa? Siapa? Siapa sih? Dari tadi pada iseng aja. Bikin orang panik.